Empat terduga teroris ditangkap anggota Densus 88 anti teror di Kabupaten Tegal, Jawa Tengah, Sabtu.
Mereka ditangkap di sejumlah tempat berbeda.
Para terduga teroris yang diamankan Densus 88 anti teror Polri.
Masing-masing adalah Yoni Wahyudi dan Cahyo warga desa Semedo, Kecamatan Kedung Banteng.
Mukti warga Kepunduhan Tegal, dan Yusuf warga Bandasari Tegal.
Pertama kali tim Densus menangkap Yoni Wahyudi di Jalan Raya Balamua, Tegal.
Tidak lama setelah dikembangkan, petugas kemudian menangkap tiga terduga teroris lain.
Termasuk Cahyo yang ditangkap di rumahnya di Desa Semedo.
Pria beristri ini ditangkap sekitar pukul 15 waktu Indonesia Barat.
Dan dibawa menggunakan dua buah mobil.
Dia kerja sebagai apa?
Kerjanya setiap.
Kerjanya saya nggak mengerti. Aktif.
Ya. Apa di sini tahunan ya?
2 tahun lah.
Menikah sama orang sini apa?
Menikah orang tuanya.
Oh, orang sini semua.
Keluarga Cahyo sempat syok saat petugas datang dan hendak menangkap Cahyo.
Fitri, istri Cahyo yang sedang hamil, bahkan tidak berhenti menangis.
Melihat suami dibawa ke mobil petugas.
Sementara Wahyudi dikenal sebagai pemilik toko kacamata Optimal Optik.
Yang berlokasi di Kemantran, Kecamatan Kramat.
Tiga orang terduga lainnya adalah karyawan dan mantan karyawan Optimal Optik.
Densus sempat menggeledah toko tersebut dan membawa sejumlah barang dari toko.
Sejumlah warga dekat toko optik mengaku terkejut dengan penangkapan tersebut.
Apalagi Wahyudi ini tidak menunjukkan perilaku yang aneh.
Hingga malam ini belum ada keterangan resmi dari pihak kepolisian terkait penangkapan tersebut.